Perbuatanmu bisa disebut sebagai pemberontak.
Sekarang kalian semua minggir.
Aku akan meringkus pemberontak itu.
Jangan coba-coba melawan kami.
Cepat pergi dari kampung ini.
Minggir kalian dari jalan ini.
Kenapa burung gagak itu?
Berterbangan di wilayah kita.
Pasti ada sesuatu yang berbahaya yang akan tiba.
Aku dan Dewi Medusa.
Akan bertanya kepada kalian semua.
Kalau sampai ada yang berbohong.
Kalian semua akan kuhajar.
Apa kau tahu di mana Gandasuli?
Hamba tidak tahu di mana Ratu Gandastuli berada.
Jangan pernah berbohong.
Pasti kalian tahu di mana Gandasuli, kan?
Hamba berani bersumpah.
Demi Sang Dewata Agung.
Hamba tidak tahu, Gusti.
Dengan kau bersumpah.
Kau akan lepas dari hajaranku.
Dan perhatikan semuanya.
dan perhatikan semuanya
Warga Karanggendang.
Aku tugaskan kalian semua.
Untuk mencari dan menemukan Gandasuli.
Untuk menemukan Gandasuli.
Aku dan Dewi Medusa.
Akan menghabisi kalian semua.

Aku yakin sekali.
Gandasulilah yang menolong Siliwangi.
Begitu juga perkiraanku.
Cepat atau lambat.
Gandasuli harus ditemukan.
Aku ingin dia bertanggung jawab.
Aku melihat Raga Kian Santang di pondok Nyi Iroh.
Sepertinya Kian Santang sedang terluka dan ditinggal oleh sukmanya.
Ini kesempatan yang sangat bagus.
Ayo kita pergi untuk menculik Raga Kian Santang.
Apa yang sedang kamu lakukan dengan ragamu saat ini?
Aku harus segera sampai sebelum malam.
Jika tidak, putraku tidak akan selamat.
Bertahanlah putraku Kian Santang.
Ayahanda akan mengorbankan apa pun untuk menyelamatkannya.
Hei, cepat semuanya kumpul.
Ada Raden Walang Sungsang.
Selamat datang di kampung kami, Raden.
Terima kasih, Raden, atas kebijakan Raden selama ini memimpin di Pajajaran ini.
Kami semua hidup nyaman dan tentram.
Benar, Raden. Raden sungguh luar biasa.
Semoga Raden kelak menjadi raja di Pajajaran ini.
Alangkah enaknya menjadi raja.
Walang Sungsang akan terus melekat pada wajahku.
Akhirnya kamu jatuh ke tanganku, Kian Santang.
Aku akan membalaskan dendam kematian adikku, Prabu Martasina.
Tunggu saja.
Berani menyakiti Raden Kian Santang, aku akan segan-segan membunuh.
Apa kamu menggertakku anak kecil? Aku memang masih kecil.
Tapi aku sanggup untuk membunuhmu. Nyalimu cukup besar.
Hidup Walang Sungsang! Hidup Walang Sungsang! Hei Raka!
Dalam hukum tatanan negara.
Perbuatanmu bisa disebut sebagai pemberontak.
Sekarang kalian semua minggir.
Aku akan meringkus pemberontak itu.
Jangan coba-coba melawan kami.
Cepat pergi dari kampung ini.
Minggir kalian dari jalan ini.
Gusti Prabu Surawisesa.
Akan memberikan pelajaran.
Kepada Raden Walang Sungsang.
Aku juga akan berjalan.
Pergi kalian dari sini. Kalian yang pergi.
Pergi dari sini.
Apakah kalian tidak mempunyai
Kalian berdua mau cari mati?
Bukankah kalian semua
Tidak tahu diri itu.
Teh bukannya Ratu Basinga?
Wah, cilaka Min.
Kalau gitu mah, ayo kita ke Celing.
Taruh di sawah di bawah.
Si Aman malah euweuh.
Gara-gara bakul atuh.
Cilaka ieu mah tuh.
Bukannya tadi udah ngecring kamu teh?
Iya, tadi teh saya tuh sudah ngeceling.
Tapi salah mantra.
Bukannya ke rumah malah ke jalan.